Aku sudah mendapatkan semua yang aku mau.
Seandainya ibu masih hidup.
Ibu pasti akan bangga dengan anak kita, Bu.
Dia sudah sangat berhasil.
Anak kita berhasil.
Terus yang jadi sumber motivasi dalam hidup Anda siapa?

terus yang jadi sumber motivasi dalam hidup anak kita
Bapak dan ibu sayalah sumber motivasi terbesar dalam hidup saya.
Jadi siapa orang yang mengisi hati Anda saat ini?
Mbak Juli, bisa dijawab? Orang tua saya. Permisi.
Kenapa kamu bengong terus?
Persiapan sudah selesai.
Tinggal peresmian nanti malam.
Baguslah kalau gitu, Pak.
Kamu boleh pulang dulu.
Tapi ingat, ya, jangan sampai terlambat.
Tahu apa yang Bapak mau omongin?
Siapa lagi yang Bapak mau jodohin ke Juli sekarang?
Bapak cuma mau kamu bahagia, Jul.
Semua yang kamu capai belakangan ini.
Nggak akan lengkap tanpa cinta.
Pak, tolong, Juli kan udah bilang.
Juli udah gak mau bahas itu lagi.
Tapi sampai kapan?
Sampai kamu tua.
Bapak yakin cocok sama kamu.
Bapak atur jadwal kamu ketemu sama dia ya.
Juli tahu Bapak perhatian dan sayang sama Juli.
Karena kamu belum bisa melupain Milo.
Sudah 2 tahun, Jul.
Sudah saatnya kamu melangkah maju.
Lupakan masa lalu kamu.
Justru masa lalulah yang membangun masa depan kita, Pak.
Coba Bapak lihat keadaan kita sekarang.
Kalau nggak ada masa lalu,
Mungkin sekarang kita masih di Ciamis, Pak.
Nggak sukses seperti ini.
Bapak gak suka lihat kamu hidup sendiri, Jo.
Kamu harus bersuami.
Kita bahas ini nanti aja ya, Pak.
Julie harus pergi dulu.
Ada peresmian gedung baru.
Jangan lupa berdoa. Iya, Pak. Pemirsa, sebentar lagi.
Saksikan pembukaan butik Julie Estella, milik perancang busana.
Paling jenius di Indonesia. Ini merupakan butiknya yang ke-10 dan saat ini hasil rancangannya telah beredar sampai ke luar negeri.
Kamu tetap cantik seperti dulu, Julie.
Aku kangen banget sama kamu.
Sekarang kita sudah siap.
Acara bisa kita mulai?
Silakan Bu Juli.

bagaimana membaginya akhir secara visual